Selasa sore, tim Densus 88 Anti Teror Polda Jawa Barat bersama Polres Bandung.
Menggeledah salah satu rumah di Kabupaten Bandung terkait bom panci di kawasan Buah Batu.
Rumah itu milik YC, terduga teroris yang ditangkap Senin siang.
Rumah di kawasan Kampung Sirnagalih, Kecamatan Ibun, Kabupaten Bandung ini
Dihuni YC bersama istri dan seorang anaknya.
YC adalah terduga teroris ke-6 yang ditangkap Densus 88.
Terkait kasus bom panci di salah satu kontrakan di kawasan Sekejati,
Buah Batu 2 pekan lalu.
Bom panci milik terduga teroris AW, penghuni kontrakan tersebut.
Meledak karena kesalahan teknis.
Dari hasil penggeledahan di kediaman terduga teroris YC,
Petugas Inafis menyita beberapa bahan pembuat bom panci.
Berupa dua buah.
Aki, rangkaian kabel, dan paku.
Keenam terduga teroris yang sudah ditangkap merupakan jaringan baru.
Bernama Jamaah Ansarud Daulah atau JAD.
Petugas masih memburu satu terduga teroris lagi.
Yang berperan sebagai dalang dan pemasok dana untuk melakukan aksi terorisme.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.